Untuk mendukung keputusan wasit, PT Liga Indonesia Baru akan melakukan uji coba teknologi VAR pada duel Championship Series.
Penggunaan VAR pada Championship Series ini disambut baik manajemen Madura United.
Seringnya terjadi kasus rumit di lapangan saat pertandingan sepak bola.
PT Liga Indonesia baru akhirnya akan menggunakan video asisten referee VAR.
Keputusan ini diambil demi mendukung wasit untuk menentukan keputusan tepat.
Teknologi VAR memungkinkan seorang wasit yang memimpin pertandingan membuat keputusan yang akurat.
Adil, dan mengurangi kesalahan dalam mengambil keputusan.
Manajemen Madura United menyambut baik penggunaan VAR yang diharapkan bisa memajukan sepak bola Indonesia.
Selain itu, ke depannya VAR juga bisa digunakan di seluruh pertandingan Liga 1 di musim depan.